Mas Andre. Hati-hati dong lain kali. Ah, kamu tuh. Aduh, alhamdulillah. Aduh, makasih, Ade. Eh, Ya Allah, cincin Bapak. Teh. Mama. Orang yang sudah banyak membuat kesusahan.

Bukan berarti nenek memaafkan kesalahan kalian berdua. Jadi aku mohon daripada ribut-ribut, kalian pulang aja.
Ngerti. Andre, kita pulang. Ya, Ma. Tunggu.
Nanti mereka nggak pulang-pulang. Udah, nggak.
Aduh, di mana ya, Mai?
Ya Allah, Teh, udah, Teh.
Ini kan cincin dari Bapak, Mai.
Pokoknya harus ketemu.
Teteh nggak mau tahu.
Dan kamu tolong maafin mamaku ya.
Diperlakukan seperti itu.
Saya udah terlalu kasar.
Ini mungkin balasannya.
Lila inget gak ya?
Dia kan harus merevisi.
Foto iklan perumahan yang waktu itu.
Mai, tolong bantuin Teteh dong.
Kamu nyendiri gitu aja.
Teteh yakin ini pasti di sekitar sini.
Gak ada tongkat lagi, Teteh.
Itu udah Dewi ya?
Iya, aku lagi sama Dewi, Ndre.
Tapi kamu gak akan percaya Dewi lagi ngapain sekarang.
Tadi mama tuh buang cincin peninggalan Papa Jimmy milik Dewi.
Tapi dia buangnya ke selokan.
Dan sekarang Dewi lagi ngumpet-ngumpet di selokan.
Yaudah, aku ke sana deh ya.
Cincinnya pasti udah kebawa air.
Saya udah hilang.
Enggak, Mai pasti.
Ya Allah, Dewi, kamu ngapain?
Iya, jatuh ke sini, Ndre.
Bisa jatuh sih ah.
Sini, sini aku bantu.
Kayaknya di situ tuh jatuhnya.
Tuh di situ, Ndre.
Sebelah kiri apa kanan?
Kayaknya sebelah kanan ya, Mai.
Kayaknya sih, Teh. Aduh.
Iya, di sekitar situ, pokoknya agak kanan.
Ada nggak, Mas?
Hati-hati dong lain kali.
aduh makasih ndre